Gatel banget sih tuh cewek.
Maksudnya apa sih?
Tadinya peluk-pelukan sama si Adrian.
Sekarang malah deketin si Gilang.
Emang jelas banget sih.
Sar, gue bilangin aja nih ya.
Lo tuh mesti berani.
Lo tau gak? Lo tuh pantas-pantas aja nerima semua ini.
Gara-gara tuh jurik ya, hidup lu jadi sengsara bertahun-tahun, tau nggak lu?
Ada duit banyaknya segudang juga kagak bakalan bisa ngapus penderitaan lu.
Gue bilangin aja nih. Ya.
Jadi lu minta aja dah duit sebanyak-banyaknya.

Babu yang pernah kerja di
Siapa ya namanya? Oh.
Sari kalau nggak salah.
Tahu-tahu dia kabur dan menghilang.
Mau apa sih dia ke sini lagi?
Aku cuma salah lihat.
Lagian buat apa mikirin
Aku masih punya banyak urusan yang
Lebih penting untuk dipikirin.
Ibuku udah balik, Lang.
Bukannya harusnya kamu malah seneng.
Ibu kamu pulang.
Aku kesel sama dia.
Tapi aku nyesel sekarang.
Setahu aku kan dia ninggalin aku, Lang.
Orang namanya ada di daftar bus itu kan.
Biar bagaimanapun juga.
Ibu Ranti itu tetap ibu kamu.
Kan aku udah bilang berulang kali.
Jangan pernah berpikir yang negatif.
Nanti kalau ibu kamu pulang.
Dan kamu ketemu sama dia.
Kamu harus minta maaf sama dia.
Bosen nih sedih-sedihan terus.
Gimana kalau kita teriak-teriakan kayak dulu?
Ayo sini, berdiri.
Ya, kamu duluan ya.
Kamu jangan sedih lagi ya.
Kamu jangan sedih lagi.
Kurang kenceng lagi dong. Eh, tadi kamu juga nggak kenceng.
eh tadi aku udah mau kenceng
aku udah kenceng udah
Kamu jangan sedih lagi ya.
Gila, kamu tuh jangan sedih lagi.
Kamu jangan sedih lagi ya.
Gatel banget sih tuh cewek.
Maksudnya apa sih?
Tadinya peluk-pelukan sama si Adrian.
Sekarang malah deketin si Gilang.
Emang jelas banget sih.
Kalau dia tuh mau ngerebutin semuanya dari lo, Mer.
Ternyata beban tuh ringan ya kalau dibagi.
Waktu itu aku agak bentak kamu ya.
Apa Juwita itu mantan aku?
Juwita mau mantan kamu kek.
Itu bukan urusan aku.
Kamu kan sekarang sudah tidak punya pekerjaan.
Tidak punya uang.
Bahkan juga tempat tinggal kamu tidak ada.
Tapi kamu masih beruntung.
Kamu mempunyai istri yang baik hati.
Asal kamu mau kembali ke rumah.
Kamu akan mendapatkan kembali semuanya.
Bahkan hidup nyaman seperti dulu.
Kamu akan mendapatkan semuanya.
Kamu masih mau terima aku?
Tentu, tentu sayang.
Sampai kapan pun aku nggak akan kembali ke rumah kamu itu.
Biarpun kamu menjegal aku di mana-mana.
Dan aku harus hidup sengsara.
Sampai mati pun aku nggak akan kembali ke rumah neraka itu.
Oke, Yos. Terserah kamu.
Dia udah gak mau dengar apa-apa dari ibu.
Lia, tunggu ibu, nak.
Tunggu ibu, nak.
Gue bener-bener penasaran nih.
Engkong segitu marahnya.
Karena gue tahu soal cucu keluarga Raharjo.
Pokoknya harus gue selidiki nih.
Percuma gue berjiwa detektif.
Kalau gini aja nggak kebongkar.
Cewek lo berpaling ke dia ya?
Ya buktinya lo diem aja.
Udah ikhlas ya?
Atau karena si Gilang yang ngerebut?
Maksud lu apaan sih?
Terus banyak yang bilang kalau sebenarnya.
Lo tuh takut sama dia.
ya udah bus
Tapi ternyata kayaknya sih benar.
Abisnya si Lia dipeluk-peluk sama Gilang.
Gue? Hah? Eh, dengan cara
oh masa kslip gak sampai
Jangan asal tuduh ya.
Siapa yang asal tuduh? Hah?
Gue udah lihat dengan mata kepala gue sendiri.
Kalau lu peluk-pelukan.
Lang, udah nggak usah diladenin, Lang.